Kesal dengan pelaku yang tidak mengakui perbuatannya, seorang nenek histeris di depan.
Ruang sidang di Sukabumi, Jawa Barat pada Kamis sore. Ia tak mampu menahan kekecewaannya.
Saat dihadirkan sebagai saksi dalam kasus dugaan pencabulan yang dialami oleh cucunya. Sang cucu
Yang berusia 8 tahun diduga diperkosa yang dilakukan oleh pamannya pada Oktober 2022 lalu.
Saat sidang, perempuan 61 tahun ini juga mempertanyakan sikap jaksa yang terkesan
Menyalahkan sebagai pelapor. Dalam sidang itu, JPU mempertanyakan hasil visum yang dilaporkan.
Oleh nenek dan yang diterima jaksa penuntut umum berbeda. JPU menerima hasil visum di mana
Selaput darah korban masih dalam kondisi baik dan tidak rusak. Dan untuk sidang
Berikutnya, JPU akan menghadirkan dokter sebagai saksi ahli.